Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini mengimbau kepada para orang tua untuk menjaga anak-anak dari penularan virus corona.
Risma menyatakan saat ini di Surabaya, virus corona banyak menyerang anak-anak.
Seperti contoh kasus di lokasi karantina Asrama Haji Surabaya.
Di mana terdapat seorang anak berusia 13 tahun harus dikarantina karena terpapar COVID-19.
Pada saat menjalani karantina, sang anak terus menangis sehingga terpaksa harus dipulangkan kembali.
Hal inilah yang membuat tugas penanganan pasien anak menjadi berat.
Berdasarkan kasus yang ada di Surabaya, Pemkot hanya menemukan satu kasus anak-anak yang tertular dari luar lingkungan keluarga.
Kondisi anak-anak sekarang lagi libur. Nah, memang tugas para orang tua menjadi berat karena anak-anak ini sebetulnya diliburkan supaya mereka tidak banyak keluar rumah, begitu kan. Nah, sehingga
Tidak terkena kalau mereka tidak keluar rumah.
Dari data Dinas Kesehatan Kota Surabaya tanggal 29 Mei 2020 yang disampaikan Kepala Dinas Kesehatan Kota Surabaya,
Saat ini ada 20 anak di Surabaya yang terpapar COVID-19.
Yang sudah positif ya.
Kurang lebih kalau yang didata.
terus itu rentang usianya bu
Sekitar 20-an. 20-an, Mbak. 20 anak. Terus itu rentang usianya, Bu? Rentang usia ada yang 8 bulan ya sampai dengan anak umur 11 tahun. 11 tahun ada. Itu rata.
Berdasarkan data terbaru persebaran virus corona di Surabaya,
Kumulatif kasus konfirmasi COVID-19 berjumlah 2.394 kasus.
Dengan jumlah ODP sebanyak 508 orang.
Dan PDP sebanyak
Wahyu Pratama Putra, Surabaya, Jawa Timur.